Masih tentang final Liga Champions, ribuan orang pada Sabtu malam memadati pelataran gedung Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Guna menyaksikan final Liga Champions.
Acara ini dihadiri oleh Menpora Imam Nahrawi yang mengenakan jaket Real Madrid saat menyaksikan laga yang ditampilkan di layar raksasa tersebut.
Meski mendukung klub yang berbeda, ribuan penonton final Liga Champions di Kemenpora tetap akur menyaksikan tim kesayangan mereka berlaga.
Hal ini yang ingin dipromosikan oleh Kemenpora dalam menyelenggarakan nonton bareng final Liga Champions.
Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi berharap semangat kebersamaan ini juga bisa dipraktekkan antara para pendukung klub sepak bola Indonesia.
Menjaga spirit sportivitas, karena ini menjadi pelajaran penting. Meski mereka berbeda dukungan, tapi tetap kompak bersatu. Ini sungguhnya juga harus dipraktekkan di tanah air. Meskipun kita berbeda dukungan terhadap klub tanah air, tetap kita harus bersatu.
Duduk bareng, ngopi bareng.
Bahkan sahur bareng.
Nilai ini yang akan kita pertahankan seterusnya.